Akibat genangan air ini, arus lalu lintas dari dan menuju ke arah Blok M pun tersendat beberapa.
Pengendara roda 2 terlihat memilih putar balik atau menaikkan kendaraan mereka seperti tadi.
Nah, ini juga kelihatan nih di atas gerobak untuk menerjang banjir. Ya, sementara itu.
Para pengendara mobil melajukan kendaraannya dengan kecepatan sangat rendah. Sejumlah warga
Pun turun ke jalan membantu untuk mencoba mengurai kendaraan yang sudah mulai mengular.
Dan selanjutnya sudah ada produser lapangan CNN Indonesia Siva Maulida di kawasan Tendean.
Jakarta Selatan. Good morning, Siva. Jadi pantauan Anda saat ini nih, bagaimana ketinggian airnya?
Ya, selamat pagi Daniar dan juga Alfian. Saat ini di Jalan Kapten Tendean, tepatnya yang mengarah
Dari Mampang menuju
Blok M dan juga sebaliknya, ketinggian air ini masih setinggi 10 hingga 15 cm. Dan genangan
Air ini memang tidak lain lagi diakibatkan oleh hujan yang belum berhenti sejak Senin malam tadi.
Hingga saat ini saya melaporkan. Dan akibat dari banjir ini sendiri, tadi beberapa pengendara motor banyak yang
Memilih untuk putar balik atau menerjang banjir dengan menaikkan kendaraan mereka menggunakan.
Gerobak yang difasilitasi oleh warga sekitar.
Dan juga setelah itu tampak mulai sekitar 7 pagi tadi.
Akhirnya pihak dari kepolisian akhirnya turun langsung untuk membantu mengurai kepadatan lalu lintas.
Dan membantu para pengendara untuk menerjang banjir ini.
Dan saat ini juga saya sudah berada bersama salah satu pengendara motor.
Yang terhenti di Jalan Kapten Tendean ini yaitu ada Bang Jamaludin.
Selamat pagi Bang Jamal, boleh diceritakan nih Bang,
Akibat dari banjir ini, Bang Jamaludin sendiri perjalanannya seperti apa sih, Bang?
Tadi sih saya dari Tebet ya, mau ke arah Bangka, tiba-tiba banjir kayak gini aja udah.
Ya udah saya taruh aja dulu motor di sini.
Ada di mana Bang motornya sekarang terus?
Di sini sih depan Hotel 88.
Terus sambil menunggu nih Bang, kira-kira nanti akan punya batas nggak nih Bang?
Menunggu sampai jam berapa dan akan melanjutkan perjalanan di jam berapa?
Ya paling nunggu sampai surut aja, paling ntar langsung lanjut ngebit lagi.
Nah, dari perjalanan Tebet ini selain dari titik Kapten Tendean ini sendiri,
Tadi udah menemui genangan-genangan lain nggak, Bang, di jalan?
Cuman di sini aja sih tadi, cuman di Jalan Tandian aja.
Soalnya kan dari.
Tebet kan lurus doang ke sini.
Bang Jamal boleh dikasih Bang harapannya untuk hari ini nih dari banjir yang cukup banyak di Jakarta, Bang.
Dari pengendara motor sendiri?
Hati-hati aja untuk yang mau arah ke Blok M ya, khususnya dari arah Mampang.
Kalau bisa putar balik lagi aja.
Soalnya banjirnya agak tinggi sih, takutnya motornya mogok.
Udah aja itu aja sih.
Itu tadi keterangan dari Bang Jamaludin sebagai salah satu pengendara motor yang terdampak.
Betul sekali yang disampaikan oleh Bang Jamal bahwa untuk semua warga Jakarta dan sekitarnya.
Memang banjir ini terjadi di banyak titik lainnya.
Untuk itu kami juga mengimbau kepada seluruh pengendara baik roda 2 maupun roda 4.
Ataupun para pejalan kaki atau pengguna transportasi umum untuk terus berhati-hati di jalan.
Selama untuk menuju tujuan mereka masing-masing.
Begitu Daniar dan Alfian.